Halo, selamat malam. Presiden Joko Widodo urung melakukan reshuffle menteri di Rabu Pon 1 Februari.
Kabar reshuffle menyeruak seiring PDI Perjuangan mendesak Nasdem keluar dari kabinet buntut dari deklarasi bakal calon presiden Anies Baswedan.
Gonjang-ganjing koalisi partai pendukung Jokowi dikabarkan membuat tarik-menarik pembahasan reshuffle di istana berjalan alot.
Akankah koalisi ini mampu bertahan hingga akhir masa jabatan Jokowi di tengah konstelasi pemilu 2024 yang semakin memanas?
Gonjang-ganjing reshuffle koalisi Jokowi bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show. Terlebih dahulu saya akan bertanya kepada Bank.
Rabu Pon. Bener? Ya nanti tunggu aja.
Itulah jawaban Presiden Joko Widodo saat ditanya soal reshuffle kabinet yang disebut akan dilakukan pada Rabu Pon yang jatuh pada 1 Februari 2022.
Namun Presiden tidak menjawab secara lugas.
Apakah reshuffle kabinetnya benar-benar dilakukan atau tidak. Sudah memberikan masukan kepada
Isu perombakan kabinet sudah bergulir sejak akhir tahun 2022 dan kian kencang saat memasuki awal tahun 2023, meski waktunya masih tarik ulur. Tentang beberapa.
Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristianto mengatakan,
PDI Perjuangan sebagai partai pengusung Joko Widodo sudah memberi masukan dan rekomendasi nama.
Namun, reshuffle hanya bisa terjadi atas kehendak presiden.
Kami sudah memberikan masukan kepada Bapak Presiden tentang beberapa nama menteri dan itu semua nanti Bapak Presiden yang mengambil keputusan.
Sejumlah menteri Kabinet Jokowi mulai dipanggil ke istana.
Pada Selasa 31 Januari kemarin. Menko Perekonomian sekaligus Ketua Umum Partai Golkar, Airlangga Hartarto, tak menampik adanya sinyal reshuffle.
Bahkan Airlangga menyebut akan adanya peristiwa politik yang terjadi pada hari Rabu.
Politik nanti aja, tunggu hari Rabu.
Hari Rabu, Rabu ada apa, Pak? Rabu ada apa, Pak? Hari.
Setiap hari Rabu ditungguin.
Sebelumnya secara terang-terangan, Ketua DPP PDI Perjuangan Djarot Saiful Hidayat meminta Presiden mengevaluasi kinerja dua menteri dari Partai Nasdem.
Yakni Menteri Pertanian serta Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Kalau memang gentle betul sudah seperti itu, gitu ya, akan lebih baik.
Itu menteri-menterinya lebih baik mengundurkan diri.
Dari hasil
Penelitian beberapa lembaga survei.
Mayoritas publik sudah menghendaki adanya reshuffle kabinet.
Seperti hasil survei Carta Politika periode Desember 2020.
Selain itu, hasil survei Poltracking Indonesia sebulan sebelumnya juga menyebut
Di tengah isu reshuffle yang membidik menteri dari Partai Nasdem,
Dan kabar memanasnya hubungan Jokowi dengan Surya Paloh.
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh justru diundang ke istana oleh Presiden Joko Widodo.
Pada Kamis 26 Januari.
Surya Paloh mengaku pertemuannya dengan Presiden selama 1 jam 20 menit.
Diterima dengan baik oleh Presiden.
Namun, ia menegaskan bahwa reshuffle sebagai hak prerogatif presiden.
Dan dimaknai sebagai proses kematangan berpolitik.
Masalah reshuffle sederhana untuk saya ulangin.
Sepenuhnya hak prerogatif presiden.
Jadi kalau ada yang menyatakan reshuffle lah, inilah.
Ya, kita memang harus bisa pahamin.
Ini proses dalam pematangan.
Dan kematangan berpolitik di negeri ini.
Dua orang sahabat yang secara emosional.
Seperti kita ketahui, begitu dekat.
Ketua DPP Nasdem Sugeng Suparwoto mengungkap,
Isi pemanggilan ketua umumnya Surya Paloh ke istana pada Kamis lalu.
Sugeng menyebutkan salah satu poin yang dibahas terkait deklarasi Anies Baswedan.
Selain itu, Presiden Joko Widodo dikabarkan komplain pada keputusan Nasdem.
Yang mendeklarasikan Anies.
Sebagai bakal calon presiden pada Oktober 2022 lalu.
Dan itu diakui salah satunya ya, dengan bahasa yang ringan lah Pak Jokowi.
Ya, Pak Jokowi komplain kenapa kita mendeklarasikan Anies Baswedan tanpa.
Tanpa komunikasi sebelumnya.
Nah, meskipun Pak
ini dibahas dalam pertemuan pak jokowi dengan pak surya
Tapi juga sebatas itu saja, kata Pak Surya ya.
Apa pun alasannya, meski reshuffle kabinet menjadi hak prerogatif presiden,
Hendaknya tarik ulur yang terjadi bukan mempertimbangkan alasan politis semata.
Tapi juga mempertimbangkan kinerja pemerintahan.
Saya sudah sampaikan kan kemarin, tadi malam sudah saya sampaikan.
Yang jelas hari ini adalah Rebo Pon.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Dan kita masuk ke segmen Electionpedia.
Kita akan melihat survei terbaru yang menunjukkan tingkat kepuasan masyarakat.
Terhadap kinerja pemerintahan Joko Widodo.
Selain itu juga bagaimana masyarakat memandang isu reshuffle.
Yang berembus beberapa bulan belakangan kita coba tunjukkan.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan
Direktur Eksekutif dari Carta Politika, Mas Yunarto Wijaya.
Selamat malam, Mas Toto.
Selamat malam, Nana.
Ini ada hasil survei dari lembaga Anda dan juga dua lembaga survei lainnya.
Yang memotret opini publik terhadap kinerja pemerintahnya Pak Jokowi.
Dan juga bagaimana kemudian publik memotret ataupun melihat rencana reshuffle.
Yang akan dilaksanakan oleh presiden yang tidak kunjung dilaksanakan.
Saya beberkan yang punyanya Lembaga Survei Indonesia dulu.
Nanti bagiannya Mas Toto, Mas Toto yang menjelaskan.
Oke, kepuasan terhadap kinerja presiden.
Surveinya lembaga.
Survei Indonesia atau LSI ini berarti yang paling baru ya.
Sampai 11 Januari 2022.
Ini sangat tinggi sekali kalau dibandingkan kemarin-kemarin kita lihat.
Ada penurunan yang signifikan pada saat kasusnya Verdi Sambo.
Itu tadi hasil surveinya LSI tentang kepuasan terhadap kinerja presiden.
Kita lihat berikutnya.
Surveinya Carta Politika?
Oke, silakan Mas Toto, ini hasil survei lembaga Anda dijabarkan.
Iya, kalau kita lihat.
Pertama dibandingkan dengan Lembaga Survei Indonesia ini selisih sekitar sebulan ya.
Tapi memang kita bisa melihat kalau ditarik data tren dari misalnya 6 bulan terakhir.
Memang ada tren kenaikan.
Saya pikir bukan hanya LSI dan Carta Politika, Mas Burhanuddin Muhtadi.
Sebetulnya kalau mau sedikit meralat.
Saya melihat tren naik turunnya itu bukan pada saat kasus.
Kasus Verdi Sambo betul berpengaruh dalam sektor bidang hukum.
Tapi sebenarnya penurunan terjadi pada saat pasca kenaikan BBM tanggal 3 September.
Tapi itu juga yang kemudian menjadi titik balik.
Kalau kita lihat di survei bulan Oktober atau November.
Ini linear memang misalnya dengan data inflasi.
Kalau kita bicara month to month September.
Selain variabel lain misalnya ada pengaruh psikologi publik terkait dengan keberhasilan KTT G20 misalnya.
Tetapi faktor ekonomi itu yang menentukan. Nah,
Itu yang menurut saya menyebabkan angka ini bisa dikatakan betul.
Rifana tadi mengatakan sangat tinggi.
Karena memang kalau kita bandingkan dengan data kepuasan publik sebelum pandemi terjadi.
Misalnya di data bulan Januari 2000.
Itu angkanya juga bahkan tidak mencapai angka ini.
Jadi memang ini modal yang sangat besar dan sebuah yang bisa kita underline ketika biasanya.
Presiden menjelang masa pensiun itu sering kemudian dikaitkan dengan istilah lame duck government.
Dan biasanya indikatornya adalah penurunan kepuasan publik yang dulu pada zaman SBY terjadi.
Dan semenjak Juli.
Kita nggak tahu apakah bisa naik, bisa turun kondisi ekonomi tahun 2024.
dua ribu dua puluh tiga itu yang mungkin bisa mempengaruhi ya
Yang lebih berat, tapi paling tidak ini modal awal untuk menghadapi pengakuan dari presiden sendiri bahwa situasi 2023 akan lebih berat.
Oke, slide berikutnya surveinya Carta Politika lagi.
Nah, ini sebenarnya kalau mau dibuka ada data slide sebelumnya yang kita tidak hanya uji pada bulan Desember ya.
Jadi dari 6 kali rilis survei yang kita lakukan di selama tahun 2022, sebelum masuk ke pertanyaan ini,
Itu sudah pernah, sudah ditanyakan terlebih dahulu mengenai kepuasan terhadap kinerja kabinet.
Jadi kita selain ingin menguji kepuasan terhadap presiden, kita uji juga.
Nah, memang di situ mulai terlihat gap.
Ada apa di situ? Apakah karena orang merasa lebih fanatik dengan Jokowi?
Sehingga di situ berarti terjadi bias partisan attitude.
Atau kemudian memang kinerja menterinya yang jelek.
Nah, masuklah ke pertanyaan berikut ketika ditanyakan terkait dengan penilaian publik terhadap reshuffle kabinet.
Yang ini mengindikasikan artinya saya puas tapi saya ingin sesuatu yang lebih baik.
Itu yang menurut saya menyebabkan ya diskusi ini menjadi menarik ya.
Apakah karena memang kinerja menterinya yang buruk sehingga masyarakat menginginkan ada pergantian menteri di posisi menteri?
Atau memang karena situasi politik atau apa sih, Mas?
Ya, variabel pertama bisa juga dilihat dari kacamata bahwa tingginya angka dari kepuasan publik terhadap presiden dan menimbulkan gap terhadap kinerja menteri itu disebabkan oleh fanatisme atau sikap emosional dari sebagian responden terhadap sosok Jokowi.
Sehingga kemudian saya sebutkan tadi, puasnya ini belum tentu karena puas karena keseharian, tapi karena ada bias partisan attitude.
Tapi bisa juga dilihat dari kacamata lain memang karena ada ketidakpuasan dengan menteri.
Tapi ketidakpuasan ini apakah bisa diartikan secara rasional?
Belum tentu juga, karena saya merasa tidak mungkin masyarakat mengetahui apa sih KPI atau Key Performance Indicator dari masing-masing menteri.
Jadi sifatnya lebih umum dan memang masih bercampur dengan sikap emosional.
Betul, tapi dengan catatan artinya ada harapan dari masyarakat.
Untuk perbaikan kinerja.
Nah, apakah kemudian reshuffle yang dilakukan, andai kata akan dilakukan, memang fokus juga pada perbaikan kinerja, tidak, itu menjadi sangat penting.
Oke, itu tanda tanya, kinerja atau politis.
Nanti akan dibahas kan.
Nanti akan dibahas, oke.
Selanjutnya, oke, ini tampaknya ada hasil dari Poltracking Indonesia.
Saya yang jelaskan dari lembaga survei Poltracking Indonesia periode survei ini lebih lama lagi ya dari punyanya Mas Toto.
Tadi di bulan Desember, LSI di bulan Januari.
Kalau Poltracking di tanggal 21 sampai 27 November 2022.
Itu tadi hasil surveinya Poltracking Indonesia.
Mas Soto, dan setelah ini kita akan nanti berdiskusi juga menanyakan kepada para narasumber yang sudah hadir di studio apakah faktor politis lebih kental.
Yang digosipkan akan di reshuffle atau yang mendorong akan reshuffle.
Oke, dan ternyata Rabu Pon 1 Februari sudah lewat.
Masih ada Rabu Pahing, masih ada Rabu Pon berikutnya.
Artinya masih bisa terjadi reshuffle gitu, lolos dari lubang jarum.
Nanti kita akan tanya dengan para narasumber yang sudah ada di studio, tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Meskipun didesak PDI Perjuangan merombak kabinetnya, Presiden Jokowi.
Tampaknya bergeming, Rabu Pon 1 Februari yang ditunggu-tunggu ternyata tidak terjadi reshuffle Kabinet Indonesia Maju.
Apakah Presiden Jokowi memilih menjaga soliditas partai koalisi pendukungnya di tengah ketegangan hubungan Partai Nasdem dan PDI Perjuangan?
Malam ini kita akan membahasnya dengan para narasumber yang hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling ujung.
Ada Wakil Ketua Umum Partai Golkar Bang Nurdin Halid. Selamat malam.
Terima kasih sudah hadir jauh-jauh.
Ada Ketua DPP Partai Nasdem Effendi Koiri.
Selamat malam, Gus Coy.
Sejuk sekali ya kalau ada Gus Coy di sini ya.
Udah dua kali datang ke sini loh.
Ada politisi sekaligus jurubicara dari PDI Perjuangan.
Bang Rifki Karsayuda.
Selamat malam, Bang Rifki.
Jadi PDI Perjuangan itu sudah menyusun daftar jurubicaranya yang muda-muda.
Salah satunya adalah Bang Rifki.
Dan masih bersama dengan Direktur Eksekutif Carta Politika Mas Yunarto Wijaya.
selamat malam mas yuto
Malam, Nana.
Dan bergabung juga melalui sambungan virtual Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Sriwijaya,
Ataupun bertanya kepada para narasumber karena kalian bayar pajak juga.
Yang pajaknya itu diberikan untuk membayar gaji para menteri.
Jadi apakah perlu reshuffle kabinet?
Nah, kalian bisa bersuara, kalian bisa memberikan kritik.
Kepada partai-partai koalisinya Pak Jokowi di sini.
Saya mau pertama kali ke PDI Perjuangan dulu.
Bang Rifki, nah Rabu Pon 1 Februari udah lewat.
Ternyata desakannya PDI Perjuangan ini sepertinya tidak didengar sama Presiden Jokowi.
Pdi Perjuangan merasa tidak diakomodasi oleh Presiden Jokowi, makanya nggak ada reshuffle kabinet?
Presiden Jokowi dan saya dan kader-kader PDI Perjuangan yang lain itu sama.
Kami berada dalam satu rumah.
Pola komunikasi kami dalam satu rumah tentu sangat baik.
Secara moral dan konstitusional, nak, kami bertanggung jawab kepada pemerintahan ini.
Karena bukan hanya sebagai partai pengusung Pak Jokowi 2004.
Kami juga diberikan mandat oleh rakyat sebagai partai pemenang pemilu dalam dua pemilu terakhir.
Sehingga dalam posisi itu kami tentu harus terus melakukan pengawasan kepada pemerintahan ini.
Kepada presiden, kepada para pembantu presiden.
Dan secara internal.
Kami memberikan report secara berkala kepada presiden.
Terkait dengan kinerja kinerja para pembantu presiden.
Salah satu indikator yang kami gunakan untuk melihat kinerja para pembantu presiden di kabinet itu adalah.
Kami menggunakan mata telinga 128 anggota fraksi PDI Perjuangan di DPR RI.
Yang bertugas disuruh alat kelengkapan dewan.
Kami memiliki fakta, data, dan seluruh instrumen untuk menyatakan bahwa pengawasan yang kami lakukan.
Berdasarkan atas kebencian.
Tapi berdasarkan atas data.
Ambil contoh misalnya.
Pernyataan Pak Jarod Saiful Hidayat.
Beliau adalah ketua Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Sekaligus kader partai yang ditugaskan di Komisi 4 DPR RI.
Komisi 4 DPR RI itu mitra kerjanya salah satunya adalah Kementerian LHK dan Kementerian Pertanian.
Kebetulan dua menterinya dari Partai Nasdem.
Jadi itu kebetulan ya?
Kebetulan dari Partai Nasdem.
Rapat dengar pendapat Komisi 4 DPR RI dengan dua menteri itu.
Banyak sekali catatan.
Yang diberikan bukan hanya oleh PDI Perjuangan.
Tapi oleh hampir seluruh fraksi di DPR RI.
Ada proyek-proyek strategis nasional yang merupakan direktif dari presiden.
Presiden misalnya menugaskan kepada Menteri Perhubungan untuk memindah pelabuhan dari Sungai Musi di Palembang menjadi pelabuhan Samudra.
Agar kemudian pelabuhan itu bisa lebih kompetitif.
Menjamin bagaimana hilirisasi, industrialisasi dan seterusnya.
Lokasi yang ditentukan oleh Kementerian Perhubungan sesuai dengan direktif Presiden itu berada di kawasan hutan.
Memerlukan kemudian pelepasan kawasan hutan.
Untuk menjadi area penggunaan lain.
Tapi kemudian bertahun tahun, saya ingat lebih dari 2 tahun.
Izin pelepasan kawasan hutan itu tidak diterbitkan oleh Kementerian LHK.
Program strategis nasional itu diperlambat sedemikian rupa.
Bayangkan kalau kemudian.
Pengajuan izin itu dilakukan oleh badan swasta.
Jadi PDI Perjuangan sekali lagi.
Tidak mendasarkan statementnya pada kebencian.
Kenapa kami mengusulkan reshuffle?
Karena kami melihat dari kinerja dan indikatornya jelas.
Oke, dari 128 anggota DPR fraksi PDI Perjuangan.
Itu melihat data hanya dua menteri Nasdem saja yang kemudian kinerjanya buruk.
Ada menteri lain.
Kenapa yang disebut di publik itu?
Hanya dua dan kebetulan itu dari Partai Nasdem.
Pak Jarod ditugaskan di Komisi 4.
Ya, beliau menyampaikan apa yang beliau lihat.
Apa yang beliau saksikan.
Dan fungsi pengawasan yang melekat pada diri beliau.
Jadi saya ingin menjelaskan pada forum yang baik ini.
Tadi Nana membuka acara kita dengan mengatakan bahwa PDI Perjuangan.
Mendorong reshuffle karena ada deklarasi calon presiden Anies Baswedan.
Itu pernyataan Pak Jarod Saiful Hidayat.
Di kantor DPP PDI Perjuangan mengatakan bahwa salah satunya selain faktor kinerja.
Adalah faktor politik karena Partai Nasdem mendeklarasikan Anies Baswedan sebagai bakal calon presiden.
Itu pernyataan resmi dari ketua DPP Anda, Pak Jarod.
Jarod mengatakan ada faktor politik, ada faksun politik, ada etika politik.
Kita berada dalam satu ruang koalisi yang sama.
Di pemerintahan dan di parlemen.
Tentu mestinya segala keputusan keputusan penting dalam konteks politik.
Kita diskusikan bersama.
Ada silaturahmi politik yang harus kita lakukan.
Komunikasi politik yang kita lakukan.
Kalau kemudian fatsun fatsun itu dilanggar sebagai dalam tanda kutip pimpinan.
Yang mana ini yang dilanggar?
Kalau komunikasi kenapa nggak komunikasi dulu ke Nasdem, kenapa harus terbuka keluar?
Loh, kenapa Nasdem juga tidak komunikasi dulu dengan baik-baik dengan kami?
Kan bisa dibalik juga begitu.
Nah, karena itu ini nggak usah kita perpanjang.
Dalam pandangan PDI Perjuangan, reshuffle itu senafas dengan keinginan rakyat.
Oke, berarti urgent.
Kalau menurut PDI Perjuangan urgent ya. Karena PDI Perjuangan itu tidak pernah menutup mata dan menutup telinga atas kehendak rakyat.
Kami menghidupkan struktur partai, mesin partai untuk terus mendengar.
Dan itu yang diperintahkan oleh Ibu Ketua Umum.
Oke, karena partai wong cilik.
Oke, jadi urgent menurut PDI.
Jelek, semua partai, semua wong di Indonesia ini direpresentasikan oleh PDI.
Oke, jadi menurut PDI Perjuangan urgent Pak Jokowi melakukan reshuffle saat ini.
Oke, saya mau tanya ke Golkar.
Bang Nurdin, menurut Golkar sepakat nggak dengan PDI Perjuangan bahwa Pak Jokowi urgent melakukan reshuffle?

Jadi reshuffle itu dalam konteks pemerintahan adalah hak daripada kepala pemerintahan.
Oleh presiden untuk mengganti, merombak, membenahi daripada pemerintahannya.
Kalau saya berpandangan bahwa saat ini sampai kepada masa periode Pak Jokowi Oktober dua ribu.
Itu sudah sangat riskan untuk melakukan reshuffle.
Kalau pendekatannya yang disampaikan tadi.
Oleh. Sudah sangat riskan.
Riskan. Kenapa? Karena sekarang ada dua faktor yang perlu dipertimbangkan oleh presiden.
Pertama adalah kita saat ini menghadapi sebuah situasi yang katanya tidak menentu.
Itu krisis global. Ya. Banyak hal yang harus dibenahi dalam negeri.
Oleh karena itu perlu kestabilan. Kestabilan politik, kestabilan untuk membangun ekonomi.
Kemudian yang kedua adalah tahapan pemilu ini sudah berjalan.
Pendekatannya kinerja itu adalah hak murni presiden untuk memperbaiki daripada kinerja pemerintah.
Itu adalah hak presiden. Ya.
Tapi kalau pendekatannya ada unsur politiknya tanda petik, saya tidak setuju.
Kenapa? Karena koalisi ini adalah ibaratkan dalam sebuah rumah besar, dia rumah Indonesia.
Tapi ada rumah-rumah yang tidak bisa diintervensi oleh rumah besar itu.
Jadi sesama pemilik kamar tidak boleh saling mengintervensi.
Dalam konteks untuk pemerintahan secara menyeluruh dalam semua sektor pembangunan.
Itu adalah wajib koalisi untuk satu dengan presiden.
Tapi dalam hal yang bersifat internal yang tidak rumah besar itu itulah hak tidak boleh diintervensi oleh siapa pun.
Jadi bukan soal etis tidak etis.
Ada hak yang harus diberikan kepada koalisi secara penuh, tapi ada hak yang dimiliki oleh partai yang tidak ada hubungan dengan koalisi.
Nah, misalnya gini.
Golkar juga sebetulnya kan sudah mendeklarasikan calon presidennya.
Itu Pak Erlangga sejak 3 tahun yang lalu.
Pak Prabowo juga sudah mendeklarasikan diri sebetulnya sebagai calon presiden.
Kenapa kemudian sekarang ini ada politisi atau publik yang mendesak kepada presiden untuk reshuffle? Karena faktor adanya calon presiden yang diumumkan yang memang menjadi pesaing.
Masuk tiga besar dari surveinya Pak Yunarto, survei siapa pun.
Itu adalah Ini maksudnya Anies Baswedan.
Iya, itulah maksudnya.
Aja disebut.
nah ini yang disebut
Apa-apa gitu. Karena yang
Tapi dalam dinamika politik ini adalah hal yang biasa.
Dan menurut saya sangat sehat demokrasi kita ketika ada partai yang lebih awal menyampaikan calon presiden.
Setahun yang lalu juga sudah saya menyampaikan soal Pak Ganjar kalau tidak punya rumah di rumahnya bisa ke Golkar gitu.
Ditampung lah sama Golkar.
Bersanding sama Pak Airlangga itu setahun yang lalu. Itu.
Tapi kemudian tidak menjadi viral seperti sekarang karena bukan diumumkan oleh ketua umum partai.
Nah, kalau ketua umum partai itulah.
tapi itu dalam dinamika politik
Menurut saya ini adalah menyehatkan demokrasi kita karena banyak pilihan-pilihan oleh rakyat untuk melihat pemimpin yang terbaik.
Jadi menurut Golkar, Golkar merasa tidak adil kalau misalnya dalam satu payung koalisi ada satu partai yang mendorong partai lain untuk di reshuffle.
Ataupun menilai partai lain untuk di reshuffle.
Ataupun ditendang dari koalisi begitu?
Golkar nggak nyaman dengan kondisi itu.
Kalau pendekatannya politis menurut saya itu tidak tepat.
Ya, karena ada hal yang bersifat politis yang tidak bisa.

Koalisi ini akan utuh insya Allah.
Golkar, Nasdem semua, dan Pak Surya juga kita dengar itu.
Harga mati koalisi ini untuk mendukung Pak Jokowi sampai 2024.
Untuk pembangunan bangsa dan negara.
Tapi hal-hal yang berkaitan persiapan sesudah 2024, Oktober 2024, itu adalah hak partai.
Itu adalah merupakan ranahnya partai untuk menentukan itu.
Tidak boleh campur orang lain.
Tetapi perlu ada koalisi.
Perlu ada kolaborasi.
Oke, saya mau ke Nasdem.
Sebagai pihak yang didesak-desak untuk keluar.
Nasdem merasa bahwa presiden tidak terprovokasi dengan desakan PDI Perjuangan untuk mereshuffle menteri-menteri Nasdem di kabinet?
Kayaknya enggak, alhamdulillah.
Masih ada loh Rabu Pahing tanggal 15 Februari.
Di bulan Maret masih ada Rabu Pon.
Rabu Pon berikutnya tadi sesuai yang dibilang oleh Mas Toto.
Jadi pertama saya seiring senada dengan pendapat.
bukan sesuai tempat duduk
Bukan sesuai tempat duduk.
Ini kita juga nggak tahu.
Saya Nurdin Khalid senior saya.
Dulu waktu saya jadi wartawan itu sering menginterview beliau.
Oke, ya. Sekarang saya gantian.
Baik, jadi setelah Pak Surya ketemu Presiden.
Presiden ketemu Pak Surya ngobrol panjang mungkin 1 jam lebih.

Saya.
Saya tidak tahu persis detail detailnya seperti apa yang dibicarakan dalam forum itu di istana itu.
Tapi intinya adalah semua happy.
Itu sudah ditaruh di meja aja.
Dipahami.
Ya, artinya sekarang sudah sejuk.
Jadi menurut Gus Coy, menurut Nasdem, presiden gak jadi reshuffle kabinet itu setelah Pak Surya ketemu Pak Jokowi.
Saya nggak tahu, tetapi intinya sudah sejuk.
Sudah happy happy berdua.
Sudah ada komunikasi.
Sebelumnya nggak ada komunikasi sekian bulan.
Sekarang sudah ada komunikasi.
Bagi kami Nasdem sudah kita serahkan apa yang disampaikan Pak Surya kepada Presiden.
Apa yang disampaikan Presiden kepada Pak Surya.
Selama beberapa bulan tidak ada komunikasi.
Sehingga ada spekulasi yang beragam di masyarakat ini.
Tentang hubungan Pak Surya dan Pak Jokowi.
Nah, dari situ sudah kita ke depan.
Satu bagi Nasdem.
Diperintahkan seluruh kadernya.
Mendukung full pemerintahan Pak Jokowi.
Kebijakan Pak Jokowi.
persiapan untuk dua ribu dua puluh empat
Kita punya kandidat sendiri.
Kita persiapan itu.
Kita bekerja untuk itu.
Untuk pemilu 2024.
Kata Bang Nurdin tadi.
Ini kedaulatan partai.
Untuk mempersiapkan diri.
Karena partai ini ditentukan.
Survive apa tidaknya kita.
Ditentukan oleh kader dan pimpinan partai itu sendiri.
Nah, oleh karena itu ada dua ini.
Di satu sisi.
Jadi ini mendayung dua karang.
Di satu sisi kita tetap mendukung pemerintahan Jokowi.
Yang di satu sisi harus siap berkontribusi.

Nah, di sini masing-masing harus saling menghormati.
Juga tetap melakukan komunikasi.
Komunikasi dengan partai lain.
Yang juga punya calonnya sendiri.
Mungkin juga nanti PDIP begitu.
Jadi ini adalah bagian dari.
Edukasi politik kepada publik.
Oke, jadi menurut Gus Coy.
Saat ini ada partai-partai di dalam koalisinya.
Pak Jokowi yang tidak menghormati pilihan politik.
Dari rekan rekan koalisinya begitu.
Logikanya tidak begitu.
Kan tadi Anda sebutkan harus saling menghormati.
Bukan, ya saling menghormati ya sudah.
Tidak usah dibuat kesimpulan seperti itu.
Tapi merasa nggak sih bahwa pilihan politiknya ini.
Kita sudah bersama-sama dalam satu rumah koalisi.
Pilihannya ketika nanti akan berkontestasi.
Dipersoalkan. Masa Nasdem nggak merasa
Kayak begitu. Ya, publik memang sudah tahu.
Partai apa yang.
Ini ada di sini loh.
Masa disebutkan aja. Kita.
Kita diprovokasi Gus sama Rifana kita.
Tapi saya tidak perlu.
Mengatakan itu, ya kan.
Tapi Nasdem yakin ya bahwa.
Presiden tidak akan terprovokasi gitu.
Ingin menjaga stabilitas dari payung koalisinya ini.
Ya, paling tidak.
Kemarin kan Rebo Pon.
Kata Ngabalin Rebo Pon.
Ada reshuffle, ternyata tidak.
Berarti presiden tidak terprovokasi.
Berarti presiden tidak terprovokasi kalau menurut.
Bang Nurdin. Tapi terlepas.
Dari semua itu.
Bagi kami pedoman di dalam Nasdem.
Presiden ketemu Pak Surya.
Itu menjadi patokan kami.
Jadi garisnya adalah.
Mendukung Jokowi pemerintahan ini.
Sampai 2004 kami mempersiapkan.
diri untuk pemilu dua ribu empat
Dengan Presiden Anies Baswedan.
Oke, itu pilihannya Nasdem.
Itu kepercayaan dirinya Nasdem.
Mas Rifki, presiden tidak terprovokasi.
Tampaknya dengan desakan PDI Perjuangan.
Padahal yang bilang udah sekjen PDIP Mas Hasto.
Ketua DPP Pak Jarod.
Kalau menurut Golkar sebagai partner koalisinya.
Dan juga Nasdem begitu ya.
Sebetulnya pilihan politik itu.
Adalah hak pribadi masing-masing partai.
Tidak boleh saling mencampuri, tidak boleh saling.
Mengintervensi meskipun sama-sama dalam satu payung koalisi.
Yang pertama, PDI Perjuangan.
Itu tidak pernah mengintervensi.
Mendesak presiden mereshuffle kabinetnya? Bakat.
Provokator di PDI Perjuangan.
Kita punya sejarah panjang.
Sebagai partai politik.
Kita kemarin baru merayakan.
Hari ulang tahun ke-50.
Dinamika politik Indonesia kita tahu.
Persis dan kita memahami.
Bahwa kita berada dalam sistem presidensial.
Di mana seluruh pembantu-pembantu.
Presiden, para menteri.
Sebagaimana ketentuan pasal 17 konstitusi.
Itu sepenuhnya merupakan.
Kewenangan presiden untuk.
Membongkar pasang, mengganti, dan seterusnya.
Termasuk kami-kami yang menjadi anggota.
DPR RI adalah melaksanakan tugas konstitusional.
Lain, melakukan pengawasan dan seterusnya.
Satu. Yang kedua.
Seluruh anggota kabinet, para
Menteri, para pembantu presiden.
Ketika sudah menjadi anggota kabinet.
Bagian dari partai politik ketika dia.
Merupakan anggota anggota partai politik atau.
Kader-kader partai politik.
Tapi sesungguhnya dia telah menjalankan.
Fungsi-fungsi sebagai menteri negara.
Yang harusnya kita lepaskan.
Kepartaian. Nah, kebetulan.
Kacamata PDI Perjuangan.
Yang memiliki kinerja kinerja yang
Kurang positif berdasarkan data yang.
Tadi saya paparkan. Dan tentu kalau kita
Paparkan lebih panjang, banyak data-data yang
Lain kebetulan adalah.
Kader Partai Nasdem. Kalau kita
Perpanjang lagi yang lain, mungkin kita akan.
Bisa kemudian memaparkan hal hal yang lain.
Kalau menteri-menteri dari PDI Perjuangan.
Kinerjanya juga bagus menurut PDI Perjuangan.
Ya, kita mengevaluasi diri terus.
Kalau berdasarkan survei positif kok.
Survei yang mana? Survei. Oh,
Termasuk surveinya Mas Toto, coba dicek juga.
Elektabilitas partai itu juga kan.
Selalu secara reguler terus dilakukan.
Survei ya, dan alhamdulillah.
Wa syukurillah, puji Tuhan.
Sampai dengan sekarang.
Apakah linier kemudian kinerja menteri PDI
Perjuangan dengan elektoral dari PDI Perjuangan.
Satu yang membuat persepsi positif.
Itu adalah kinerja Presiden Jokowi.
Dan kinerja para pembantu pembantu presiden.
Yang merupakan etalase partai.
Nah, itu pertama. Yang kedua, kami tidak.
Untuk mengurus rumah tangganya.
Nggak pernah. Kita silahkan.
Bangun dalam pemerintahan, gotong royong.
Yang kita bangun dalam parlemen.
Itu diikuti oleh sikap.
Itu silahkan ditafsirkan sendiri.
Kita punya indikator umum terhadap etika.
Politik dan pemerintahan.
Etika politik. Bang Nurdin, apakah kemudian
Merasa sebagai bagian dari partai.
Koalisi, ada anggota koalisi yang
Melanggar etika politik seperti yang tadi.
Disampaikan oleh PDI Perjuangan.
Koalisi ini adalah.
Tidak hanya dalam konteks untuk.
Pencalonan Pak Jokowi. Tapi.
Dalam konteks untuk membangun bangsa.
Jadi ketika konteksnya untuk mendukung.
Semua program visi misi Pak Jokowi.
Itu adalah kewajiban.
Daripada seluruh koalisi pendukung pemerintah.
Tapi berbicara dalam konteks.
Politik lain dalam persiapan untuk 2024.

Hal etika yang dilanggar. Jadi tidak ada etika.
Saya sepakat dengan Nurdin.
Itu ranahnya daripada partai.
Undang-undang kita khususnya kita mengatakan.
Oleh partai politik atau.
Gabungan partai politik. Jadi itu berarti.
Kewajiban partai politik untuk mencari.
Seorang pemimpin yang dianggap.
Bisa memimpin bangsa ini. Itu adalah ranahnya.
Partai politik. Tapi karena.
Besar threshold, maka perlu koalisi.
Tapi ketika sudah masuk koalisi.
Daripada partai untuk mendukung.
Etika mana yang dilanggar?
Ketika Golkar misalnya.
Munasnya sudah menetapkan Pak Erlangga.
Sebagai calon presiden. Apakah
Etika yang dilanggar? Dan apakah kita
Komunikasikan kepada koalisi.
Gerindra sudah mencalonkan Pak.
Yang tidak beretika menurut saya.
Adalah kalau menterinya yang calon.
Presiden itu sudah resmi.
Kemudian tidak mundur. Nah itu.
Jadi nanti Pak Erlangga akan mundur kalau dicalonkan.
Kalau saya sebagai kader Golkar.
apabila pak erlangga calon presiden
Loh banyak orang nih Bang Nurdin.
Ini episode berikut tolong dibahas mungkin kayaknya. Saya wakil ketua umum.
Kalau Pak Erlangga sudah resmi.
Calon presiden, maksudnya cukup partai.
Yang mendukung beliau itu Sebaiknya. sebaiknya.
Mundur untuk apa? Supaya konsentrasi.
Untuk menjadi calon presiden untuk menang.
Jangan terbesar terbelah pemikiran.
Beliau di pemerintahan dan.
Masalahnya sudah ada putusan MK yang membolehkan.
Menteri itu cuti aja, nggak perlu mundur.
Dari kabinet kalau mau maju capres cawapres.
Apa keputusan itu tidak salah.
Supaya fokus. Supaya jangan.
Terbelah, ya, jangan terpecah.
Pikiran beliau di pemerintahan.
Sebagai calon presiden, apalagi kita.
Menghadapi krisis situasi yang tidak menentu.
Jadi kalau saya, kalau Pak Airlangga sudah resmi.
Calon presiden, saya menyarankan.
Nggak boleh mundur. Oke, itu nanti episode berikutnya kita akan.
Mundur berarti kan ada reshuffle.
Itu faktor lain. Itu faktor lain. Oke.
Lagi ya. Kalau.
Fikri mengatakan bahwa.
Rifki mengatakan bahwa.
Kinerja pemerintah, ada menteri yang kinerja.
Kurang bagus kalau itu, tapi itu evaluasinya.
Tidak hanya dari partai, evaluasinya.
Dari tim beliau juga kan ada. Ada.
Macam-macam tim yang dibentuk oleh beliau.
Yang mengevaluasi kinerja KPI-nya harus.
Oke, oke. Saya mau.
Ke Mas Sato. Mas Sato, Anda melihat presiden
Tidak jadi ya atau batal ya.
Presiden belum mereshuffle kabinetnya Rabu.
tapi kalau kita lihat rabu pon satu februari kemarin ini faktor apa
Apakah karena memang
Tidak ingin terprovokasi oleh desakan.
PDI Perjuangan atau mungkin.
Setelah ketemu tadi Pak Surya dengan
Pak Jokowi, jadi jaraknya terlalu
Dekat atau bagaimana, Mas Toto? Sebetulnya.
Ini kan bermula dari patokan yang dibuat.
Oleh persepsi sebagian publik sendiri.
Rabu Pon. Rabu Pon ketika diuji.
Dalam ramainya isu ini kebetulan.
Tanggalnya 1 Februari.
Lalu kemudian orang berhitung lagi.
Februari ada Rabu Pahing, 8 Maret.
Ada Rabu Pon lagi. Ini kan asumsi yang.
Memang sebelumnya ada patternnya ya.
Artinya terlalu banyak hal-hal.
Kompleks yang kita bisa.
Nilai itu baik dalam analisis.
Politik atau analisis weton tadi gitu ya.
Itu yang pertama. Yang
Jadi menurut saya.
Kita nggak bisa mengatakan kemarin.
Terjadi sebuah kegagalan skenario.
Karena skenario ini masih.
Spekulasi dari publik.
Sendiri gitu. Yang kedua.
Kenapa sih ini jadi ramai? Sebenarnya.
Apa yang disebut dengan reshuffle.
Ketika dimaknai dalam konteks.
Zaken kabinet dan sistem presidensial yang
Sesungguhnya ini peristiwa yang biasa saja.
Seperti seorang CEO bisa memecat.
Sehari dua kali pun bisa.
Sampai hari terakhir sebelum.
Dia lengser pun bisa, ini hal yang biasa saja.
Realita politiknya kan adalah.
Kita menganut sistem presidensial.
Yang membuat presiden menempatkan kabinet.
Dari satu sisi itu juga bagi-bagi.
Sehingga variabelnya bukan tentang.
Capability saja, ada C yang kedua nih.
Itu yang menyebabkan reshuffle.
Kemudian selalu lebih menarik.
Dibahas dari sisi bobot.
Artinya kita nggak bisa menafikan bahwa.
Karena kabinet sudah terbentuk karena.
Ada juga alasan reshuffle karena.
Faktor koalisi. Jadi ada.
Definisi tata ulang kinerja, ada.
Definisi tata ulang koalisi.
Nah, ini kan berbarengan isunya.
Menjadi menarik karena ada sebuah.
Momen politik yang memperlihatkan.
Ada sesuatu yang berbeda.
Antara hubungan Surya Paloh dengan
Jokowi atau Nasdem dengan.
Beberapa partai pendukung koalisi lain.
Gus Coy dengan mengatakan.
Sempat beberapa bulan tidak bertemu.
Artinya kan mengakui. Iya, ada ketegangan.
Gak ditemuin sama presiden.
Artinya begini, ini bagaimana kita.
Dari mana Nana? Artinya kita sekarang mencoba.
Ini sekarang subjektivitasnya.
Seperti apa sih?
Dalam menilai kinerja.
Termasuk dalam menilai keretakan.
Koalisi. Nah, ini.
Yang jangan sampai semuanya mendikte.
PDI Perjuangan betul tidak boleh mendeteksi.
Jokowi dengan logika.
Etika berkoalisi yang dimiliki oleh teman teman.
PDI Perjuangan, Nasdem juga.
Tidak bisa mendikte Jokowi.
Untuk kemudian memberikan.
Penilaian sesuai dengan logika yang dibangun Nasdem.
Kan yang menjadi menarik begini, ada gray area.
Di sini. Ketika
Orang mengatakan deklarasi Anies Baswedan.
Kebetulan Anies Baswedan persepsinya dianggap.
Antitesis Jokowi. Kalau
Saya bukan melihat itu. Yang jadi pertanyaan.
Dalam kode etik berpolitik.
Itu bukan tentang Anies Baswedan. Betul.
Anies Baswedan porsinya sama, bobotnya.
Sama dengan Prabowo, dengan Erlangga yang juga sudah.
Dan sepertinya akan berkoalisi.
Dengan dua partai oposisi.
Yang jelas dalam logika.
Tata negara membedakan.
Partai oposisi atau tidak itu adalah bagaimana mereka melihat.
Rezim ini berbeda cara pandangnya dengan.
Saya. Terbukti kok kebijakan penyesuaian.
Harga BBM, kebijakan.
IKN sama. Nggak salah dong.
Kalau kemudian ada partai lain.
Mengatakan kalau Anda sudah intens.
Berkomunikasi dengan dua partai oposisi.
Ya lebih baik Anda mundur saja.
Misalnya, itu pernah ditunjukkan oleh
pan pada tahun dua ribu delapan belas
Kemudian Nasdem menggunakan.
Logika yang berbeda. Itu yang menurut saya sekarang terjadi.
Jadi kita sekarang sedang menunggu.
Seperti apa kira-kira? Apa yang dipakai?
Oleh Pak Jokowi menjadi katalisator.
Untuk mereshuffle kabinetnya begitu ya.
Betul. Oke, apakah kemudian
Tadi analogi ataupun analisis yang
Disampaikan oleh Mas Toto, Nasdem bagaimana?
Tanggapannya, Gus Coy? Biasa-biasa aja. Oke.
Ya itu tadi ada.
Katalisator yang sekarang.
Sedang dipikirkan oleh Presiden Jokowi.
Dalam tanda kutip mau berkoalisi.
Dengan dua partai oposisi sebetulnya bukan faktor.
Anies Baswedannya ya, tapi faktor.
Dua partai. Kalau Anies Baswedan bobotnya sama dengan.
Dua partai oposisinya ini.
Yang harusnya Nasdem mungkin.
Komunikasi dulu dengan partai partai koalisi di dalam.
Nanti saya mau tanya juga ke Golkar.
Apakah koalisi yang dibentuk.
Oleh kawan-kawan di dalam koalisi itu.
Juga komunikasi dengan Nasdem.
Nasdem harus koalisi dengan mereka?
Masalahnya kan Gerindra PKB satu payung koalisi.
Koalisi yang kita bangun ini kan untuk kesan untuk.
2024, bukan hari ini.
Meskipun ini bisa ditafsiri macam-macam.
Yang kedua, kita katanya.
Tidak mengenal oposisi.
Di luar pemerintahan. Apa yang salah?
Ketika membangun kerjasama.
Di luar pemerintahan hari ini.
Tapi itu konteksnya adalah 2000.
Senantiasa kita tegaskan.
Dan kita buktikan di lapangan.
Bahwa tidak pernah ada.
Mengkritik kebijakan Jokowi.
Tidak ada. Komitmen sudah ditunjukkan ya.
Kenaikan BBM. Ada.
Partai koalisi mengkritik.
Presiden tentang kenaikan BBM.
Nasdem tidak, malah paling depan.
Untuk membela ini. Itu jadi menarik.
Nana, menurut saya ya. Nggak, ini buat pembelajaran.
Konteks substansi kepada publik ya. Ketika Nasdem
Mengatakan kami berbeda kok dengan.
Demokrat dan PKS. Misalnya.
Dalam konteks IKN atau.
Penyesuaian harga BBM. Jelas kami.
Komitmen terhadap pemerintahan Jokowi. Pertanyaannya.
Buat publik adalah lalu ngapain?
Anda koalisi dengan dua partai yang jelas-jelas.
Berbeda dengan Anda. Apa yang sedang
Anda bawa dalam konteks nilai. Ini kan kita bukan
Sedang berbicara loyal atau tidak doang dengan.
Jokowi, tapi berbicara mengenai.
Bagaimana pilihan sikap didasarkan
Pada nilai-nilai dan prinsip-prinsip.
Bertanggung jawaban pada konstituen ketika.
Berubah pun selama bisa dipertanggungjawab.
Nggak masalah. Oke, kenapa nggak di
Diutamakan dulu di dalam.
Payung koalisnya Pak Jokowi ini? Kenapa harus keluar?
Itu kan pendapat masing-masing.
Partai. Apa yang salah?
Isu misalnya dua partai.
Itu berbeda dalam konteks IKN.
Itu kan sementara pendapat mereka.
Kami tetap konsisten bahwa.
Pembangunan infrastruktur oke.
IKN oke. Kemudian.
Dalam konteks koalisi perubahan.
Di sini kan ada diskusi.
Perubahan sebagai koalisi tiga partai.
Nanti kan ada perdebatan di dalam.
Tapi dalam konteks keindonesiaan.
Bukan dalam parsial parsial seperti ini.
Ya kan? Dalam konteks.
Ke depan ya kita harus saling.
Antara tiga partai ini. Begitu kan? Bagaimana?
Kemudian bisa mendayung di dua karang dengan
Dua pilihan yang berbeda ini menarik sekali.
Nanti kita harus teruskan tapi harus jeda.
Terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Keras sekali ini perdebatannya, seru.
Sekali saya ingin tanya lagi. Oh, belum.
Belum, belum. Oke, setelah ini. Enggak, tapi.
Tadi di break keras sekali.
Saya bilang makanya harus ditunjukkan dong.
Saya mau ke Golkar dulu ya.
Bagaimana kemudian Golkar kan terkenal dulu.
Sering ya ada di setgab koalisinya.
Pak SBY kemudian banyak berbeda sikap.
Jadi mendayung di dua karang. Nah, ini Nasdem.
Sedang di satu sisi.
Tetap loyal kepada Pak.
Jokowi, kepada koalisinya, tapi di sisi lain.
Mempersiapkan diri untuk kontestasi.
Dengan dua partai yang disebut oposisi.
Tadi. Golkar merasa.
Bahwa stabilitas koalisi bisa terganggu?
Nggak sih, Bang? Pertama mesti dipahami.
Koalisi yang ada sekarang itu.
Koalisi per periode.
Sepanjang tidak seperti di Malaysia.
Misalnya ya, koalisi itu sepanjang.
Ancaman selama dia berkoalisi. Kalau
Kita koalisinya per periode.
Koalisi yang ada sekarang koalisi 5 tahun.
Yaitu mendukung Pak Jokowi.
Calon presiden kemudian menjadi presiden dan mendukung.
Semua programnya berkaitan dengan.
Visi misinya pada waktu dia menjadi calon.
Presiden itu. Itu adalah.
Kewajiban daripada partai untuk mendukung itu.
Untuk 2009 itu lain lagi.
Nggak ada lagi hubungannya dengan koalisi.
yang ada sekarang jadi gak masalah buat golkar
Masalah. Ketika kemudian Nasdem bersikap.
Konstitusi kita mengatakan begitu.
Calon presiden, wakil presiden diajukan.
Oleh partai politik atau gabungan.
Partai politik itu maka saya katakan tadi.
Dalam rumah Indonesia ada kamar-kamar.
Nah, ketika kamar-kamar.
Tidak boleh dicampur oleh.
Presiden, itu ranahnya.
Daripada partai politik sesuai dengan konstitusi.
Itu satu. Yang kedua, konstitusi kita.
Mengatakan bahwa kita tidak mengenal nama.
Oposisi. Nah, Golkar juga.
Biasa menyampaikan kritik.
Kritik yang tidak konstruktif.
Tapi di periodenya Pak Jokowi ini Golkar gak pernah.
Memberikan kritik kepada.
Pemerintahan. Kritik itu ada dua.
Ada yang diketahui publik, ada yang tidak.
Mungkin di sini berbeda, sama di zaman Orde Baru.
Bukan berarti tidak ada kritik sama Pak Harto.
Saya anggota DPR zaman Orde Baru ya.
Kita waktu itu kalau kritik kepada.
Menteri luar biasa, tapi tidak di publik.
Seperti sekarang gitu. Tapi ketika
Ada, bukan tidak ada.
Pak Erlangga juga sering ketemu presiden, biasa ketemu.
Presiden menyampaikan saran-saran beliau.
Dan sebagainya. Itu hal yang
Biasa, tapi tidak di publik. Nah, itu etikanya.
Ada yang harus di publik, ada yang tidak gitu.
Oleh karena itu.
Sekarang menurut saya tidak ada keretakan koalisi.
Pendukung Pak Jokowi sama sekali tidak ada.
So, semua kebijakan Bapak Presiden sekarang.
Didukung oleh semua koalisi tanpa kecuali.
Meskipun ada ketegangan hubungan antara.
PDIP dengan Nasdem ini soal
Etika tadi soal yang disebut.
Saya juga tidak melihat ketegangan.
Karena itu kan hanya ada apa namanya.
Kemudian sudah itu kan tidak berlanjut.
Yang dikatakan ketegangan.
Kalau ini dua partai ini secara
Institusional itu tegang terus itu ya.
Ini tidak sebetulnya.
Letupan-letupan politik untuk.
Mendinamisasi dalam rangka mencerahkan.
Demokrasi rakyat. Kami meyakini.
Melangkah itu tidak ada yang kami langgar.
Hukum, perundang undangan, konstitusi.
Nggak ada yang kami langgar. Jadi.
Perbedaan ini aja.
Mungkin pilihan aja, intinya di situ.
Oke ya. Nah, memang.
Kalau ada yang mempersoalkan ini adalah.
Sesuatu yang baru.
Dalam sebuah perjalanan kita.
Tadi Mas Toto menyebut kasus.
Itu saya kira agak beda ya. Agak.
Beda dengan kasus Nasdem.
Ya, itu agak.
Berbeda. Persisnya seperti apa, tapi saya.
menganggap itu berbeda karena pak jokowi pada saat itu
Ke depan saya kira memang.
Harus ada aturan.
Kemudian kaitannya dengan.
Kita membangun koalisi baru.
Di luar kekuasaan misalnya, itu seperti
Apa yang itu harus merubah undang.
Itu artinya ini pekerjaan kita.
Jadi jangan sampai yang sesungguhnya.
Apa yang kami lakukan.
Tidak salah kemudian disalah salahkan.
Itu di framing. Kami tidak Siapa itu yang menyalahkan?
Jangan langsung disebut siapa-siapa gitu.
Secara umum kan ada.
Ya, yang begitu.
Seolah-olah Nasdem di framing.
Salah, tidak etis.
Tidak menghormati fatsun dan segala macam.
Padahal tidak ada.
Karena kata Bang Nurdin Khalid.
5 tahunan per periode.
Untuk periode berikutnya.
Kan nggak mungkin dadakan.
Harus kita persiapkan sejak
Dini dan pilihan koalisi.
Kita itu siapa, gitu kan?
Itu kan tergantung kita, gitu kan.
Nggak bisa kita dipaksa.
Untuk dengan siapa, dengan siapa kan nggak bisa.
Di situ saya kira. Ini Mbak Nana.
Sebelum kalau tidak ada.
Tidak begini keadaan sebetulnya.
Harusnya jadi nol. Oke, itu.
Menurut Bang Nurdin, jadi semuanya bisa nyalon.
Dan semua maju ya.
Semuanya bisa maju. Oke, tapi saya mau tanya ke Bang Rifki. Bang Rifki.
Nasdem seolah-olah.
Merasa di framing, disalahkan kalau menyalahi.
Fatsun politik itu. Kenapa pertanyaannya?
Ke dia. Seolah-olah berhadapan.
Itu perasaannya.
Yang jelas itu bukan dari kami.
Saya dengan Gus Coy ini baik.

PDIP sejauh ini yang mengkritik. Tadi kan saya sudah katakan tidak ada.
Perjuangan itu sekali lagi.
Memberi kritik atas kinerja.
Dan kita tadi sudah bicara tentang.
Konstruksi konstitusi. Kalau misalnya.
Di mana presiden memiliki.
Hak prerogatif kepada pembantu pembantunya.
Dan ketika menjadi pembantu pembantu.
Anda boleh dari partai politik, Anda boleh.
Dari tidak partai politik, Anda boleh dari
Bagaimanapun. Kebetulan misalnya.
Ketika yang dikritik itu dari partai.
Tertentu ya jangan nana provokasi lah.
Seolah-olah kita ini mendiskreditkan.
Juga bilang ke PDI.
Bukan PDIP. Juga.
Hostnya ini campur, Saya ingin tanya, Mas Rifki, kalau misalnya Nasdem tidak memilih.
Jalan politik bersama dengan Demokrat dan PKS.
Dan tidak mencalonkan Anies Baswedan.
Apakah PDIP juga akan mengkritik kinerja menteri-menteri?
Nasdem seterbuka ini?
Kalau kita bicara konteks reshuffle.
Akan terus bicara.
Dan karena itu mungkin.
Hari ini kita bicara Menteri A.
Menteri B, besok kita akan bicara.
Menteri C dan Menteri D. Tapi ini udah berbulan-bulan.
PDIP cuma bicara dua menteri itu aja. Kebetulan ini.
kebetulan ini baru dari tiga puluh menterinya pak jokowi
Ini kan baru beberapa.
Menteri dari Golkar juga nggak.
Dievaluasi sama PDIP. Kadang-kadang kan.

Itu Menteri A, Menteri B bagaimana pendapatnya.
Kita nggak tahu. Yang kemudian dimunculkan adalah.
Pendapat senior-senior saya ya, sehingga.
Karena Menteri Golkar kinerjanya bagus, Pak Nana.
Yang kedua, kalau kita bicara konstitusi kita.
Dan atau gabungan partai politik.
Itu kan merupakan syarat.
Untuk mengajukan calon presiden wakil presiden.
Dalam konteks pilpres. Ketika presiden dan wakil presiden.
Dilantik tidak ada.
Satupun aturan tertulis sebetulnya.
Di dalam konstitusi dan peraturan.
Perundang-undangan kita terkait dengan.
Koalisi di dalam kabinet, tidak ada.
Tetapi kemudian kita memahami.
Bahwa koalisi di dalam kabinet.
Yang terdiri dari partai-partai politik.
Gabungan-gabungan partai politik kalau dalam.
Bahasa undang-undang itu secara etik.
Secara etik mereka harus memiliki.
Roadmap bersama.
Nah, kenapa ada itu, Bu Rifki?
Kalau tidak ada itu tidak ada seperti itu.
Itu yang menjebak sebetulnya, yang mengikat presiden.
Itu sudah selesai karena.
Mahkamah Konstitusi berkali-kali menolak.
Menolak permohonan itu. Saya belajar.
Maksud saya penyebabnya di situ.
Oh iya. Saya diajarkan oleh Bu Mega untuk jadi konstitusionalis, Pak.
Ada satu lagi nak.
Ini saya mau roll SOT-nya.
Pak Surya loh. Saya belum selesai, Bang.
Oh ya, silakan. Saya lanjut sedikit. Ya.
Nah, karena itu kemudian.
Karena tidak ada aturan hitam di atas putih.
Dalam konstitusi dan undang undang.
Dasar dari kesepakatan dan kesepahaman.
Basically silaturahmi dan komunikasi.
Jadi kalau ada dinamika dan seterusnya.
Mari kita berkomunikasi, mari kita bersilaturahmi.
PDI Perjuangan merasa ataupun.
Agar kemudian Berharap Nasdem.
Tafsir-tafsir yang di bukan.
PDI Perjuangan, Golkar.
Nasdem, ya kan.
Gerindra, PKB, PAN semua.
Delapan partai politik yang ada di.
Hukumnya kalau bahasa Gus Coy.
Itu untuk membangun silaturahmi. Jadi maksudnya harus sowan kan?
Agar kemudian apa yang
Bang Yunarto tadi bahwa.
Etika dalam berkoalisi.
Di dalam pemerintahan itu.
Tidak menimbulkan tafsir yang kurang positif.
Karena di dalam politik, ya kan.
Teman adalah temanmu kan.
Jadi kemudian apa namanya?
Ini semua harus dicairkan dalam komunikasi.
Nah, menurut pandangan saya.
Kalau kita bicara lebih konkret apa yang dimaksud.
Dengan fatsun dan etika tadi, ya ini aja.
Kalau saya dengan Gus Coy dan yang lain-lain.
Lebih sering komunikasi, lebih sering silaturahmi.
saya kira selesai maksudnya mungkin pak surya diminta
Komunikasi sowan ke Teuku Umar, ketemu Bu Mega.
Silaturahmi dan komunikasi.
Tapi yang harus dipahami sedikit ini.
Sedikit saya mau nyinggung ini.
KIB sudah terbentuk, ada koalisi.
Maaf, Nasdem tidak diajak.
Di sini juga ada koalisi.
Gerindra, PKB. Nasdem nggak diajak.
Kira-kira begitulah ya.
Lah, Nasdem padahal mau.
Kita punya pertimbangan sendiri, kalkulasi sendiri.
Lalu untuk memenuhi 20.
Bisa dengan PDI.
Silaturahmi dan komunikasi kalau Siapa ini kan?
Pdip sudah punya sendiri.
Kira-kira gitu kan. Ini maksudnya koalisi terpaksa dong.
Kalau gitu. Sendiri kan? Koalisi udah terdesak berarti.
Pdip kan sudah punya sendiri.
Sudah memenuhi syarat.
Nasdem yang kurang. Dengan siapa ya?
Tapi kenapa harus memilih?
Berpisah dari PDI.
Kebetulan figur yang kami usung.
Yang kami pikirkan.
Yang kami hitung cocok dengan.
Dua partai ini ya sudah.
Di sini apa yang salah?
Tapi pernah nggak calonnya itu dikomunikasikan ke PDIP?
Satu. Yang kedua adalah.
Silaturahim sekarang udah dibangun.
Ya udah kita lanjutkan.
Silaturahim. Masih ada peluang.
Masih ada di depan. Masih ada peluang ya.
Bicara soal silaturahim ini safari politiknya.
Pak Surya Paloh. Ini di tengah.
Kemudian hubungan yang panas dingin.
Dengan PDIP, Nasdem, Pak Surya Paloh.
Malah safari politik.
Nasdem juga safari politik, kita dengarkan.
Pernyataannya Pak Surya Paloh berikut ini.
Pertemuan dengan Bapak Presiden.
Dalam waktunya yang relatif.
Kalau menurut saya untuk waktu seorang Bapak Presiden ya.
1 jam 20 menit.
Saya tidak melihat.
Suasana penerimaan baik.
Ada perintah Pak Jokowi.
Nggak supaya ketemu dengan Golkar?
Secara lisan nggak ada.
Suasana batin beliau.
Tapi modal kebersamaan, catatan sejarah.
Nggak salah dibilang alumni Golkar.
Ya, itu memang benar adanya.
Kenapa yang nggak ambil yang lain?
Yang lain kita memang.
Akan mungkin bergabung dengan KIP.
Juga bergabung sama Nasdem kan?
Probability kemungkinan itu masih terbuka. Baik.
Jangan terlalu tajam.
Di tengah isu-isu reshuffle, maksudnya apa?
Mengkonsolidasikan koalisi tanpa PDI Perjuangan.
Pemimpin itu harus.
Kita beda pilihan, gak usah.
Bermusuhan dan semuanya kan satu tujuannya.
Menurunkan ketegangan maksudnya berarti memang ada.
Ketegangan di antara koalisinya Pak Jokowi.
Kan tadi Gus Coy yang menyampaikan menurunkan ketegangan.
Jangan sampai kalau lah.
Kalaulah ada.
Ya itu supaya nggak ada.
Kalau belum, jangan sampai terjadi.
Ada. Gitu kan. Jadi.
Politik Indonesia kata.
Pak Surya, kerjasama, saling memahami ya.
Jadi ini kunci.
Satu tahap pertama itu memang.
Ta'aruf, saling mengenal.
Mengenal pikiran, mengenal pilihan.
Yang kedua, dengan saling mengenal.
Maka dia memahami.
Dengan saling memahami maka nanti.
Karena kepentingannya sama.
Untuk kepentingan bangsa, maka ujungnya.
Adalah kemajuan Indonesia. Oke.
Saya mau tanya ke Golkar.
Sebagai pihak yang menjadi.
Partai koalisinya Pak Jokowi yang
Didatangi oleh Pak Surya dalam rangka safari politik.
Ini kalau saya lihat Nasdem sedang safari politik.
Menyolidkan barisan koalisinya Pak Jokowi.
Menunjukkan bahwa koalisinya Pak Jokowi baik-baik saja.
Nana, di era multi partai.
Tidak ada kesuksesan tanpa.
Dan kolaborasi ditentukan oleh silaturahmi.
Itu yang dilakukan oleh.
Bang Surya. Silaturahmi.
Politik itu sangat penting dalam upaya.
Dan politik itu identik dengan kekuasaan.
Politik identik dengan kepentingan.
Politik itu sangat cair.
Sekarang ini belum ada koalisi.
Termasuk KIB.
Itu ketika dia sudah mendaftar.
Belum pendaftaran kepada KPU.
Maka sepanjang itu.
Masih banyak kemungkinan-kemungkinan bisa terjadi.
Itulah statement Bang Surya.
Dan Golkar membuka peluang itu.
Dari dulu saya sudah mengatakan bahwa KIB sangat terbuka.
Untuk partai partai lain.
Permanen satu periode ketika.
Sudah mendaftar di KPU.
Itu baru resmi. Itu adalah konstitusi kita.
Nah, oleh karena itu, safari politik.
Rangka silaturahmi politik.
Itu akan mencerahkan demokrasi rakyat.
Tidak hanya menurunkan tensi politik yang.
Di era sekarang ini.
Sudah masuk kepada tahun politik. Ya.
Tensi politik, dinamika politik pasti.
Itu yang dimaksud oleh Gus saya bantu sedikit.
Oke, oke Mas Toto, silakan.
Maksudnya sih tadi safari politiknya Pak Surya di tengah isu.
Fakta yang menurut saya nggak apa-apa kok.
Konflik perbedaan pendapat yang tajam.
Dalam demokrasi biasa saja.
Saya malah takut kalau semuanya.
Harus dibungkus dalam silaturahmi politik.
Sesuatu yang harus bersifat.
Sama ujung ke ujung gitu ya.
Bagian dari demokrasi. Yang pertama begini.
Kita akui terlebih dahulu fakta bahwa.
Zakon kabinet tidak ada dalam realita.
Politik kita. Sehingga dan bahkan.
Kalau kita mau jujur, ini buah juga kritik saya.
Kepada Jokowi dan Nasdem.
Jokowi dan Nasdem dibanding periode pertama.
Itu yang menurunkan derajat kualitas.
Dari prinsip mereka. Bagaimana
Menerjemahkan kabinet yang lebih profesional.
Dulu Jokowi sempat membuat aturan.
Walaupun tidak tertulis mengenai tidak boleh.
Rangkap jabatan. Nasdem pun.
Secara internal membuat aturan itu di.
Periode pertama. Kedua-duanya.
Di periode kedua ingkar terhadap apa yang mereka.
Buat sendiri. Buahnya adalah setiap
Reshuffle dan kabinet dilihat secara
Lebih politis, itu yang pertama. Yang kedua,
Ini juga normal. Apa yang disebut
Lebih kompleks. Dulu kita ingat loh, ada.
Partainya Bang Nurdin Halid kemudian.
Dianggap inisiator hak angket Senturi.
Padahal partai pendukung koalisinya.
SBY, PKS juga berbuat seperti itu.
Jadi ini kodrat dari.
Pemilu yang incumbent tidak bisa.
Bisa maju kembali, isu-isu seperti ini.
Termasuk keretakan koalisi itu pasti ada.
Nah, ketiga terakhir, apakah keretakan
Koalisi tidak boleh terjadi, sangat boleh.
Terjadi. Pertanggungjawaban terbesar.
Dari partai itu bukan terhadap.
Dalam konteks ini adalah Jokowi.
Nomor satu adalah terhadap konstituennya.
Kalau kemudian misal ya.
Ada yang dirasakan.
Didasarkan pada aspirasi konstituennya.
Dan nilai-nilai yang ada di partainya.
Pemerintahan ini sudah tidak berjalan sesuai.
Track, kenapa takut untuk keluar?
Kenapa takut untuk kemudian
Mengundurkan diri. Itu adalah.
Bagian dari demokrasi yang sehat.
Kalau kemudian semua dipaksakan bahwa.
Saya pasti sama, tidak ada kritik itu.
Yang lebih berbahaya buat demokrasi. Tapi kalau
Mas Toto bacaannya ketika melihat Pak Surya.
Kemudian ke Golkar di tengah isu.
Gonjang-ganjing reshuffle itu dalam waktu satu minggu loh.
Safari politik itu dilakukan. Apa
Sebetulnya yang bisa dilihat di situ, Mas Toto?
Harus diakui kecerdasan politik seorang Surya Paloh.
Di satu sisi menurut saya ini.
Bagian lanjutan dari pasca pertemuan.
Dengan Pak Jokowi. Lalu.
Kemudian dilanjutkan pertemuan dengan salah.
Satu partai koalisi, artinya dia menunjukkan.
Ada keseriusan ketika berbicara.
Mengenai komitmen politik sampai 2024.
Di sisi lain ada keuntungan.
Secara taktis yang bisa ditunjukkan juga.
Secara tidak langsung kepada dua partai.
Pendukung koalisi perubahan.
Masuk dalam koalisi yang lain.
Kalau kemudian negosiasi.
Terkait dengan cawapres kah, bagi-bagi.
Kekuasaankah tidak tercapai. Karena
Kalau kita lihat bukan hanya ke Golkar.
Sebelumnya Ahmad Ali dan teman-teman.
Datang ke Sekber Gerindra dengan PKB.
Di situ yang ingin ditunjukkan.
Dan kemudian menjadi persepsi.
Memang yang menjadi jangkar dan.
Role playernya adalah.
Surya Paloh dan Nasdem. Oke.
Bang Rifki merasa bahwa Surya Paloh dan juga
Nasdem sedang menyolidkan barisan koalisi.
Bahwa koalisi baik-baik saja tapi.
Belum juga datang ke PDI Perjuangan.
Husnuzon, berprasangka baik.
Akan bersilaturahmi ke.
Karena hubungan personal.
Antara beliau Pak Surya.
Dengan Ibu Ketua Umum kami.
Kita tahu hubungan yang cukup panjang.
Mbak Puan malah udah pernah datang ya?
Puan sudah ke Nasdem tahu.
Dan sudah mencium tangan.
Kepada Bang Surya.
Sebagai om dari Mbak Puan.
Jadi saya kira PDI Perjuangan.
Telah memberikan contoh keadaban politik ya.
Nah, saya ingin komentar sedikit.
Sekedar cium tangan, cipika cipiki.
Cium tangan itu penghormatan, cipika-cipiki itu kasih sayang. Kasih sayang.
Nah, karena itu kemudian.
Kalau Gus Coy tadi.
Menyatakan bahwa nanti Nasdem.
Sudah, Koalisi Indonesia Raya sudah.
Lalu dengan siapa?
Masa kita nih nggak dipandang?
Jadi yang satu pergi menjauh, yang satu ingin mendekat.
2014, Love and hate relationship kayaknya ya. 2014, 2019. Nasdem sama PDIP.

Kita bersama sama dengan elemen partai partai.
Politik lain mengusung Pak Jokowi.
Dan kita telah memenangkannya.
Dan sampai dengan detik ini platform politik.
Gotong royong diajarkan oleh Bung Karno.
Dan diteruskan oleh Bu Mega itu tidak pernah berubah dari PDI Perjuangan.
Tapi kenapa PDI belum
Mengumumkan calon presiden dan wakil presiden.
Satu, selain ini prerogatif Ibu Ketua.
Berdasarkan keputusan Kongres kelima.
Di Bali, kami ingin.
Agar pemerintahan ini.
Pemerintahan Presiden Jokowi yang kami.
Diusung. Sampai dengan 2020.
Kita akan mengalami kemudian.
Dinamika yang tidak mudah dalam konteks politik dan ekonomi 2023.
Terlalu dini rasanya.
Kemudian dinamika ini.
Kita berspekulasi siapa calon presiden dan wakil presiden.
Masih cukup waktu untuk itu.
Itu menurut PDI Perjuangan terlalu cepat ya.
Masih ada 10 bulan.
Jangan terlalu khawatir.
Dengan ini semua. Saya sepakat dengan
Bang Nurdin Halid. Putusan.
Gabungan partai politik untuk mengusung calon presiden.
Wakil presiden akan ditentukan.
Di meja Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Oke, jadi kalau menurut PDIP.
Terlalu cepat ketika partai.
Seperti Nasdem sudah mengumumkan capres.
Merasa ditinggal. Oke, jangan merasa.
Jangan merasa sendirian. Oke.
Karena PDIP juga sendirian sekarang ini.
Karena KIB udah punya, Gerindra PKB udah punya.
Karena PDIP sudah punya sendiri.
Karena tafsirnya bisa dibalik.
Berarti kawan-kawan ninggalin PDI Perjuangan dong.
Kalau kita baper, bahaya bangsa ini.
Bangsa ini jangan dibangun.
Dengan cara baper. Betul.
Padahal kita ingin diajak PDIP.
Kita harapkan Pak Surya.
Dengan Bu Mega nanti ketemu setelah ini.
Setelah ini apa tanggapan dari teman-teman mahasiswa?
Sebagai pemilih muda.
Teman-teman mahasiswa nanti bisa mengkritik.
Dan juga bertanya kepada para narasumber.
Tapi jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show. Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita akan langsung bergabung dengan
Universitas Sriwijaya. Silahkan perwakilan.
Unsri untuk bertanya, mengkritik ke para narasumber karena.
Partai koalisi pendukungnya Pak Jokowi yang menteri-menterinya.
Begitu ya. Silakan, siapa perwakilannya? Ladies first atau bagaimana? Silakan. Baik, suara saya terdengar ya? Silakan, silakan. Baik, terima kasih atas kesempatannya.
Izin menanggapi ya.
Kami dari Badan Eksekutif Mahasiswa.
Keluarga mahasiswa Universitas Sriwijaya.
Menanggapi beberapa hal bahwasanya terkait.
Gonjang-ganjing reshuffle ya yang terjadi saat ini.
Ya, ini merupakan isu-isu.
Elit gitu ya, tidak menyentuh.
Pada masyarakat secara langsung. Namun
Kami sebagai pemilih pemuda berhak juga.
Untuk menyampaikan beberapa hal terhadap kondisi.
Saat ini gitu ya. Tadi sudah disampaikan.
Tahun ini kita katanya resesi ekonomi gitu ya.
Dan kemudian tidak hanya resesi.
Resesi ekonomi, tapi juga ada.
Turbulensi di bidang politik gitu ya.
Karena tahun politik, kemudian juga.
Menanggapi beberapa hal tadi ya.
Gonjang-ganjing di antar koalisi dari.
Kabinet Jokowi, kami memandang bahwasannya.
Hal tersebut ya tidak perlulah.
Kalau reshuffle gunakan kinerja gitu.
By data, nggak cuma sekedar.
Ya, baperan gitu ya.
Jangan sampai karena baper jadi didorong-dorong.
Presiden untuk melakukan reshuffle.
Tidak berdasarkan data. Kemudian.
Perlu kami sampaikan juga ya.
Beberapa hal. Lebih baik menteri-menteri.
Memang apabila nanti di reshuffle itu yang.
Yang memang tidak berpihak pada masyarakat.
Gitu ya, seperti menimbulkan.
Kegaduhan. Kemarin viral juga.
Terkait wacana Kades 9.
Tahun gitu ya. Kemudian juga.
Masalah BBM dan sebagainya. Nah, barangkali itu yang
Lebih baik untuk dievaluasi gitu.
Yang dinilai dari segi politis gitu ya.
Oke. Satu lagi?
Poinnya menarik sekali tadi.
Bahwa reshuffle jangan berdasarkan.
Dan lebih baik yang di reshuffle adalah.
Menteri-menteri yang berkaitan.
Bidang teknis. Satu lagi?
Ya, terima kasih.
Kepada Bapak sekalian.
Dari Universitas Sriwijaya.
Badan Eksekutif Mahasiswa, dan kebetulan.
Saya berkuliah di Fakultas Pertanian.
Yang mana salah satu.
Menteri yang diisukan.
Di reshuffle adalah berasal dari Fakultas Pertanian.
Yang perlu saya
Siapa pun yang akan terpilih.
Ataupun yang akan di reshuffle.
Masyarakat itu tidak akan terlalu.
Melihat indikator tersebut.
Yang masyarakat inginkan adalah siapa pun.
Nanti yang akan menjadi menteri.
Ataupun yang akan di-reshuffle berkaitan.
Bertanggung jawab atas kebijakan-kebijakan yang telah.
Dibuat. Seperti kalau
Pertanian. Kemudian juga.
Harga pupuk naik yang diinginkan masyarakat-masyarakat.
Kelas menengah ke bawah atau.
Flora. Nah, hal itulah yang
Inginkan kami sebagai mahasiswa.
Melihat bagaimana betul.
Siapa pun nanti yang akan menjadi reshuffle.
Ataupun menteri tersebut.
Nah, yang paling ya.
Oke, kita sudah dapat poinnya.
Silahkan ditanggapi tadi.
Bang Nurdin, jadi teman-teman.
Mahasiswa ini, teman-teman pemilih.
Muda menilai bahwa kalau reshuffle presiden.
Jangan didorong-dorong karena hanya faktor.
Politis. Ya, harusnya seperti itu.
Jadi kalau menurut pandangan saya.
Melakukan reshuffle. Yang pertama mengundurkan.
Diri meninggal dunia, itu otomatis itu.
Yang kedua adalah kinerja.
Ketika ada seorang menteri yang.
Dievaluasi oleh Bapak Presiden.
Kinerjanya tidak mendukung daripada.
Program pemerintah atau pencapaian.
Visi misi, maka itu memang harus.
Reshuffle. Yang ketiga adalah program.
Pemerintah sendiri. Nah, kalau ada.
Menteri yang kinerjanya.
Itu jauh daripada harapan presiden.
Untuk mendukung tercapainya.
Daripada visi misi beliau, ya khususnya.
Maka itu memang harus dievaluasi.
Harus diganti. Dan
menurut saya itu adalah
Mencapai daripada kinerja pemerintah.
Yang lebih baik untuk kepentingan bangsa dan negara.
Jangan pendekatannya politis.
Kata baper bahaya sekali.
Negeri ini. Itu setuju saya, itu setuju. Jadi.
Tapi kalau pendapat saya.
Sangat riskan presiden.
Dalam situasi sekarang ini melakukan.
Kalau Golkar lebih baik presiden jangan melakukan reshuffle.
Jangan melakukan reshuffle karena.
Situasi kita tahun ini adalah.
Tahun politik, kemudian kita menghadapi.
Situasi yang katanya tidak menentu.
Akan terjadi krisis, nah butuh stabilitas.
Lebih baik presiden mendorong.
Untuk bekerja lebih keras lagi.
Bekerja lebih baik lagi, kinerjanya ditingkatkan.
Aparat aparatur pemerintah dan sebagainya.
Jabatan itu kan jabatan politik.
Menteri jangan nyapres kalau gitu.
Kata Bang Nurdin berarti ya.
Kalau menterinya nyapres, menurut saya dia harus mundur.
Kalau menterinya nyapres.
Dia harus mundur. Kalau enggak kerjanya nggak bagus.
Bukan nggak bagus, supaya jangan.
Terpecah gitu. Nanti nggak fokus.
Nah, fokus nanti. Mendua.
Jangan mendua, bukan. Jangan dia.
Tidak fokus bagaimana dia mau jadi presiden.
Kalau kemudian dia juga harus bekerja.
Tunduk di bawah presiden, pemerintah presiden.
Sementara dia harus ke rakyat untuk berkampanye untuk.
Dan sebagainya itu. Oke.
Jadi pecah konsentrasi, lebih baik kalau nyapres.
Menterinya mundur. Kalau menterinya.
Kalau menteri ya, nyapres itu lebih mundur.
Oke, PDIP jangan didesak-desak.
Lagi presiden kalau menurut teman-teman mahasiswa.
Kita berbasis kinerja.
Waktu ibu ketua umum kami.
Menjadi presiden tidak ada reshuffle kabinet.
Dan Ibu membuktikan.
Bahwa stabilitas pemerintahan berbanding.
Lurus dengan kinerja. Nah, karena itu.
Sebetulnya kita pun, Bang Nurdin.
Tidak menginginkan ada.
Ketidakstabilan dalam pemerintahan.
Ketidakstabilan dalam politik.
Itu adalah jalan bagi kami.
Untuk memastikan bahwa.
Pemerintahan Presiden Jokowi yang merupakan.
Kader partai yang kita usung bersama ini.
Itu bisa husnul khotimah.
Kalau bahasa Gus Coy.
Itu nak. Jadi PDI.
Perjuangan sekali lagi.
Kalau memang kinerjanya tidak baik, masa kita
Ingin pertahankan hanya karena kemudian.
Nanti menteri yang baru tidak ada.
Garansi lebih baik. Calon menteri.
Itu siapa pun presiden pasti punya.
Oke, jadi kita tunggu PDI Perjuangan memberikan.
Penilaian terhadap menteri-menteri Pak Jokowi.
Yang lain. Sudah, sudah kita.
Ke publik supaya tidak ada sentimen begitu.
Kalau kita sebutkan secara
Terbuka ke publik itu kita mengambil.
Alih sistem presidensial ke PDI.
Perjuangan. Kan kami tahu konstitusi.
Itu karena ditanya.
Basicnya adalah kinerja.
Jangan diprovokasi terus kita nih.
Ya, Nasdem, ini agak sulit sebetulnya memahami.
Tadi yang disampaikan oleh Mas Toto di satu sisi.
Nasdem harus berada di rel koalisinya.
Pak Jokowi, tapi di sisi lain harus.
Membangun koalisi dengan partai-partai.
Yang punya kebijakan.
Sering berseberangan dengan Pak Jokowi ataupun oposisi.
Bagaimana kemudian Nasdem memastikan?
Dan gak ada yang sulit untuk memahami.
Bisa bermain di dua kaki begitu, Gus? Bukan dua kaki.
Kalau untuk koalisi dengan.
PKS dan Demokrat itu kan untuk
dua ribu dua puluh empat bukan untuk yang sekarang mendayung
Di dua karang. Ya, mendayung di dua karang.
Tadi pertama begitu ngomong. Mungkin istilah itu juga.
Nggak tepat ya. Oh, direvisi. Tadi.
Anda sendiri loh yang menyampaikan.
Atau sekali mendayu 20 terjangkau.
Udah nggak bisa dikoreksi. Begini, begini, begini ya.
Dua karang itu momen konotasinya.
Seolah-olah kita bersama koalisi.
Yang ya dengan PKS.
Sama Demokrat itu bekerja hari ini kan.
Tidak, itu kan untuk ke sana. Tapi kan.
Persiapannya dari sekarang Sekarang ya sudah.
Persiapan kan otomatis semuanya sudah persiapan.
Ya kan? Nggak usah.
Jadi bisa ya.
Mendayung di dua karang ya. Setuju.
Tidak reshuffle kita serahkan.
Aja kepada presiden. Oke.
Tapi sekali lagi.
Mereshuffle komunikasi dengan pimpinan.
Partai politik. Nah, dan itu.
Kaitannya dengan Nasdem sudah.
Dilakukan komunikasi dengan.
Pak Surya. Dengan Pak Surya.
Itu udah selesai. Ini udah selesai.
Yang berikutnya adalah.
Kita tetap berada di koalisi.
Dan kita berharap.
Pemerintahan Pak Jokowi itu berakhir.
Dengan husnul khotimah.
Sekali menyelam minum air berarti kita kan.
Oke, ini waktu kita.
Ending yang baik ya.
Sukses setelah itu yang.
Baik-baik kita lanjutkan ya.
Yang tidak baik.
Dirubah. Dirubah, di sinilah.
Koalisi Perubahan. Oke.
Itu keinginannya Nasdem. Mas Otto terakhir.
Ketegangan hubungan antara.
PDIP dan juga Nasdem.
Ke depan nanti akan semakin lebih meruncing.
Akan semakin terganggu?
Kebisingan yang kita dengar sekarang.
Malah menurut saya harus dilestarikan.
Itulah bunga demokrasi. Kalau tidak.
Bising seperti ini, mungkin teman-teman.
PDI Perjuangan tidak sesemangat.
Itu menggali dan.
Membuka data mengenai beberapa menteri.
Termasuk Dan pengamat tidak ada ruang.
Nasdem begitu kan.
Yang kedua kan kita juga di sini akhirnya.
Jadi bisa melihat misalnya selama.
Ini partai-partai koalisi mengatakan siap.
Kata sama platformnya.
Visi misinya sama. Benar nggak sama?
Bisa nggak mereka saat ini jelaskan?
Bagaimana kemudian menjelaskan ketika
Bergabung dengan dua partai oposisi.
Tapi saya tetap bisa menjalankan.
Walaupun katanya masa mendatang dengan.
bagian dari koalisi padahal kan seratus tambah seratus harus dua ratus kan
Tapi menurut Nasdem tetap 100.
Gitu, kira begitu kan. Nah, itu yang menurut
Kejar gitu. Kalau Nasdem misalnya.
Sekarang sedang berbicara mengenai contoh.
Koalisi perubahan istilahnya.
Atau akan bergabung dengan.
Dua partai oposisi yang sering sekali.
Berbeda dengan apa yang sudah menjadi.
Kebijakan Jokowi selama 8 tahun minimal sampai sekarang.
Apa yang kemudian Nasdem bisa terjemahkan?
Oke, kita belajar.
Jokowi benar di sini, tapi.
Kemudian kita sepakat dengan Nasdem dan
PKS dan Demokrat di sini. Sehingga.
Kemudian kita merasa ini pilihan utama kita.
Bersama Anies Baswedan. Itu yang
Menurut saya harusnya dijelaskan, jangan cuma.
Perkara kemudian berbicara kami.
Loyal atau kami tidak loyal.
Ketika itu terjadi, siapa pun yang jadi presiden.
Koalisi mana pun yang menang.
Publik dapat pembelajaran politik.
Nah, itu akan kita jelaskan nanti. Itu akan kita jelaskan.
Setelah bertarung dalam kampanye. Oke.
Mas Toto terakhir.
Menurut Anda presiden tetap akan
Mereshuffle kabinetnya ya? Menurut saya iya.
Oke, hanya tunggu waktu saja.
Bukan ahli weton. Oke, pon atau pahing.
Karena dua kali Rabu Pahing.
Beberapa kali Rabu Pon, tapi sudah.
Dua kali terakhir Rabu Pahing. Tapi menurut saya.
Kalau mau sedikit berspekulasi.
Ada orang mengatakan pertemuan Surya Paloh.
Dengan Jokowi kemarin akan mengubah.
Rencana Surya Paloh atau mengubah rencana.
Jokowi, Surya Paloh mungkin akan menarik.
Dukungan pada Anies, Jokowi mungkin akan.
Takut untuk melakukan reshuffle. Saya
Melihat masing-masing sudah.
Punya rencananya sendiri dan mereka akan menjalankan.
Rencananya masing-masing. Oke, dengan atau?
Adanya reshuffle. Tetapi.
Pertemuan politik itu walaupun.
Misalnya tidak berbuah sesuatu yang.
Sifatnya substantif minimal secara.
Komunikasi politik menurunkan tensi dan.
Sesuatu yang harus kita apresiasi. Oke, kita.
Tunggu nanti penurunan tensi dengan pertemuan.
Bu Mega dan Pak Surya Paloh ya.
Mungkin setelah ini bisa disampaikan.
Pesannya masing-masing. Nah, setelah
Ini juga akan ada.
Sentilan ataupun kritikan.
Dari teman-teman Komika soal.
Bagaimana memandang payung koalisinya Pak Jokowi?
Ataupun perahu koalisinya Pak Jokowi, apakah
Anak-anak muda ini merasa sudah sangat.
Telah melihat perdebatan ataupun.
PDIP dan juga Nasdem. Kita nanti.
Dengarkan sama-sama dari teman-teman.
Komisi co, tapi jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di.
Ini udah kedua kali.
Reshuffle. Betul. Kedua kali juga kita stand up.
Kedua kali juga kita stand up.
Membahas reshuffle, tapi Pak Jokowi.
Bukan apa-apa materi.
Kita sudah habis.
Udah nggak tahu lagi mau bahas apa.
Sebenarnya. Kita udah nggak tahu lagi mau bahas apa ini.
Itu kenapa di kesempatan kali ini kalau
Pak, tolong disegerakan reshuffle-nya, Pak.
Kenapa? Biar kita ada materi baru.
Karena kita ini terus yang kita bahas.
Posting menteri-menteri baru ya.
Iya, bukannya apa-apa kalau materi kita ini.
Diulang-ulang dan gak lucu, takutnya.
Yang di reshuffle kita.
Betul. Kita yang di reshuffle.
Dari sini gitu loh.
Tapi ada poin baru yang cukup menarik sebenarnya. Apa tuh?
Itu biasanya ketika melakukan reshuffle itu.
Biasanya di hari Rabu Pon. Nah, ini dia.
Yang kita pengen ngomongin, kenapa di Rabu Pon?
Kan ada Rabu Asian Games dan SEA Games.
Bukan, bukan itu bukan olahraga nasional. Oh, iya, maaf. Bukan PON yang
bukan pon yang itu
Kirain Bonang gitu.
Kirain Pekan Olahraga Nasional, sorry, sorry, sorry.
Rabu Pon yang dimaksud ini adalah Rabu Pon tanggal Jawa, Bang.
Di mana memang ada wetonnya.
Ada yang bilang kalau Rabu Pon ini adalah hari yang baik.
Emang ada politisi yang baik?
Bukan yang terakhir.
Aja lempar baju sambil cemberut.
Tapi ya sebenarnya kalau ngomongin Rabu Pon ya.
Benar itu memang hari yang baik untuk menteri.
Yang jadi, buat yang tidak jadi.
Hari yang buruk.
Dan katanya Rabu Pon juga ada lagi?
Betul, ada yang bilang orang yang
Lahir di Rabu Pon, katanya itu.
Punya sifat menerangi hati orang lain.
Nah, setelah sekian banyak menteri yang kita
Lihat atau politisi yang kita lihat.
Yang cocok dengan ini cuma satu.
Karena lampu Philips terus terang-terang.
Lagi, nggak ada yang lain lagi.
Ada poin yang menarik juga, Bang. Apa tuh, Dok? Ketika Rabu minggu lalu.
Yang orang menantikan akan ada reshuffle.
Pak Jokowi justru pergi ke Bali.
Dan orang berpikir bahwa kayaknya.
Pak Jokowi nggak jadi reshuffle. Betul.
Malah kita curiga jangan-jangan Pak Jokowi.
Ke Bali itu untuk menemui.
Satu orang di Bali.
Yang bakal jadi menteri.
Tahu kan siapa?
Siapa? Siapa lagi kalau bukan Jerinx. Jerinx.
Jering tau kan Mas? Jering yang musisi.
Yang ketangkap terus itu.
Itu. Itu cocok.
Jering, Jering, Jering. Sekali cocok itu deh.
Kalau dia jadi menteri apa dia, Bang?
Menteri Informasi. Kenapa bisa begitu? Karena
Syarat, cuma satu syarat untuk jadi menteri informasi.
Oh iya, Dibully netizen. Iya. Kuat dibully. Jering sudah biasa.
jering itu harusnya biasa
Dan lagiannya kalau kita pikir-pikir.
Jerinx dan Menkominfo kita sekarang tuh punya persamaan.
Jering sama Pak Johnny G Plate punya kesamaan.
Tapi pesan kita lah sebagai.
Itu emang hak presiden.
Untuk menentukan. Tapi ingat.
Rakyat juga butuh kejelasan.
Saya Gian Luigi. Saya Muhammad Ronaldo. Selamat malam.
Mantap, itu pesan terakhir.
Rakyat butuh kejelasan.
Meskipun reshuffle adalah hak prerogatif dari Presiden Jokowi.
Penampilan dari teman-teman komisi co, Gian dan juga Aldo.
Sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih kepada para narasumber yang sudah hadir malam hari ini.
Wakil Ketua Umum Partai Golkar.
Ketua DPP Partai Nasdem, Gus Coy.
Kemudian Bang Rifki Karsayuda.
Politisi PD Perjuangan. Mas Toto.
Yunarto Wijaya, Direktur Eksekutif Carta Politika.
Dan teman-teman dari Universitas Sriwijaya.
Terima kasih sekali sudah hadir pada malam hari ini.
Dan kita akan ketemu minggu depan hari Senin jam 20.30 waktu Indonesia Barat.
Saya Rifana Prati pamit, selamat malam dan sampai jumpa.